Banjir menerjang 8 kecamatan di Luwu, Sulawesi Selatan.
Banjir disebabkan meluapnya sejumlah sungai setelah diguyur hujan deras sejak Kamis malam hingga Jumat sore.
Banjir dengan ketinggian 1 hingga 2 meter merendam rumah warga, jalan Trans Sulawesi, serta lahan pertanian dan perkebunan.
Banjir membuat kendaraan terseret arus, bahkan tenggelam di kondisi terparkir.
Selain itu, banjir juga membuat jalan Trans Sulawesi mengalami kerusakan karena tergerus air.
Hingga Jumat sore, jalur Trans Sulawesi mengalami kemacetan sepanjang 10 km.